Dokter, apa terjadi sama saya?
Menurut hasil lab, saya menemukan adanya kandungan racun yang berbahaya dalam darah Bapak Paul.
Berarti selama ini ada yang meracuni saya?
Kalau gitu, saya akan minta polisi untuk menyelidiki kasus ini.
Ini urusannya polisi nih.
Polisi, lu lagian ngapain sih bawa ke rumah sakit, ah? Bukan.
Ih, enak.
Jangan asal nuduh gitu.
itu doang yang bawa ke masyarakat
Sialan tuh.
Ya kenapa nggak lu cegah aja? Cegah, cegah.
Gue udah cegah, tapi yang ada pinggang aku.
Malah sakit didorong sama dia.
Safira, tahu nggak sih, Kang?
Kalau polisi tahu gue yang ngeracunin ini, gue bakal masuk penjara.
Udah dua kali, ini yang kali ketiganya.
Ya udah tenang.
Waduh, mantep nih permainan.
Bagus lu berdua kompak.
Jadi lu lupa dia yang ngeracunin Bang Paul.
Jurik juga lu berdua lu ya.
Pantesan nempel terus kayak perangkap dua-dua kompak.
Ternyata lu bibit keladinya.
Curi, Papa King.
Hah, mau tangkap.
Cik, sini.
Jurus apa itu?
Kejar.
udah kejar nih
Mau lari ke mana? Hah?
Lo berani main kayu ya?
aduh ampun ampun
Jangan main kayu dong, berani.
Mampus, mampus pokoknya.
Lu dikira gua takut sama lo.
Biar kecil orangnya, cabai rawit.
Kok malah jadi dia sih yang dipukulin?
Oh, lu mau gua ajar?
Ampun, ampun, Oma.
Ini idenya dia tuh.
Mata lu soek.
Eh, kalau emang lu mau bertobat, udah.
Dasar muka ula juga sih lo.
Ntar lu makanya gue laporin ke polisi, tahu?
Nggak mau, nggak mau.
Ya udah diam.
Jangan mewek depan gua.
Begah gua ngeliatnya, tau?
Anak-anak semuanya, sekarang siapkan barang-barang.
Aduh, gak mungkin hilang dong.
Siapa yang ngambil? Kok nggak ada sih?
kok nggak ada sih
Hidup.
Kenapa sih?
Nggak mau.
Naik.

Berisik.
Lucky butuh bantuan Teti nggak, Lucky? Enggak. Nah, udah, ayo kita sekarang.
Kok ngambil senter lama banget?
Lu urusin tuh pacar baru lu.
Ki, Lucky udah.
Udah lah, gak usah nyari ribut.
Biarin aja itu jadi urusan Glenn sama Laura.
Lampu mana ya?
Siapa yang bertugas bawa lampu di sini?
Yang tugas lampu tuh aku.
Tapi lampu senternya hilang.
Laura, kamu jangan beri saya alasan yang masuk akal ya.
Itu tugas kamu dan kamu harus bertanggung jawab.
Aku dicari ke mana-mana.
Saya tidak mau dengar jawaban seperti itu, Laura.
Karena kamu sudah lalai dengan tugas kamu.
Sih. Bagus juga tuh ide lo buat ngumpetin lampunya di belakang gudang.
Sisi gitu loh.
Kasian banget deh cewek kampung.
Mau camping dihukum dulu.
Biar tahu rasa tuh dia.
Seneng deh ngeliat kamu senyumnya kayak gitu.
Lo kayaknya nggak seneng ya ikut camping kali ini.
Enak aja, gue suka banget kok camping.
Cuman lo tuh kan tahu sendiri.
Daddy lagi di rumah sakit, jadi gue mikirin Daddy terus.
Gue gak enak, gue ngerasa guilty. Daddy di rumah sakit.
Gue doain ya, semoga bokap lo itu cepet sembuh.
Sekarang nih kita lagi ngisi acara nih.
Bebas, lu mau ngisi apa aja deh, terserah lu, oke?
Yaudah, apaan kek?
Yaudah, gue nyanyi aja.
Kan dia kan jago main gitar.
lupa ini dia
Ini rocker masa depan.
Glenn, sini dingin ya.
Glenn, aku seneng deh bisa berdua sama kamu.
Ih, rese banget sih.
Gue tuh bete banget deh.
Semua orang tuh pada nyuekin gue.
Tapi untung masih ada lo.
Jadi gue ada temennya deh.
Lu kan emang nyebelin, yang betein.

Tahu aku mau senderan.
Enak aja gendong-gendong.
Kok malah pergi sih?
Kenapa tadi Glenn nyanyi lagu kayak gitu ya?
Sebenarnya aku nggak bisa pisah dari Glenn.
Tapi aku gak mungkin ngecewain Era.
Sekarang dia udah happy.